Dan saudara, berita pilihan berikutnya ada kebakaran rumah, satu orang tewas.
Satu orang tewas dalam kebakaran rumah mewah berlantai dua di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Kebakaran diduga karena korsleting listrik.
Kebakaran menghanguskan sebuah rumah bertingkat yang berada di Jalan Kebagusan Raya, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Sabtu dini hari.
Menurut penjaga keamanan, api muncul pertama kali di lantai dasar, tepatnya di ruang tamu.
Meski penyebab kebakaran belum diketahui secara pasti, namun diduga api pertama kali muncul akibat korsleting listrik.
Petugas Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Wilayah Jakarta Selatan berupaya mencegah agar api tidak meluas ke bangunan lainnya.
Dalam kebakaran ini, seorang penghuni rumah ditemukan tewas.
Korban merupakan pria berusia 59 tahun yang ditemukan di lantai
Mendapati salah satu anggota keluarganya tewas, para penghuni rumah lainnya pun tampak syok.
Jadi kebakaran rumah tinggal dengan luas kurang lebih ada 1.300, dua lantai.
Almarhum sebelum meninggal mengidap penyakit stroke.
Begitu terjadi J65 atau kebakaran, langsung.
Korban masih di lantai 2.
Untuk membantu proses pemadaman, sekitar 20 unit mobil pemadam dikerahkan.